Menikmati kuliner di Yogyakarta tak melulu tentang gudeg maupun angkringan.
Beragam kuliner yang menggugah selera lainnya kini mewarnai kota pelajar ini.
Di antaranya menu serba daging sapi yang berukuran jumbo yang ada di Jalan Wonosari kilometer 10.
Warung makan yang baru beroperasi sejak 5 bulan lalu ini selalu ramai dikunjungi pembeli.
Karena menghadirkan kuliner yang terjangkau dengan porsinya yang besar.
Menu andalan di warung ini adalah iga petel bakar atau daging tomahawk.
Dan iga bakar sambar beledek yang mempunyai cita rasa super pedas.
Sebelum mencicipi, kita lihat dulu cara pembuatannya.
Pertama, daging sapi ditumbuk terlebih dahulu, lalu dimarinasi dengan bumbu rahasia.
Daging ditumbuk agar semua bumbu dapat meresap ke dalam daging.
Selanjutnya, daging dibakar di atas bara api selama kurang lebih 10 menit sambil oleskan bumbu kecap.
Setelah matang, guyur dengan kuah pedas manis yang kaya akan rempah.
Petel bakar siap disajikan.
Pembuatan iga sambar bledek juga cukup mudah.
Daging sapi yang telah dibakar dan diberi bumbu kecap dimasukkan ke dalam kuah kental pedas.
Kemudian taburkan irisan cabai untuk membuat rasa pedas semakin kuat.
Setelah matang, tuangkan ke atas.
Hotplate, iga sambar bledek.
Siap untuk disantap.
seperti apa rasanya
Bagi pencinta makanan,
Porsi jumbo, harga menu di sini.
Sangat memanjakan kantong.
Mulai dari Rp9.000 hingga

Olahan menu daging sapi siap.
Bumbu rempah-rempahnya juga masuk.
Worth it banget untuk itu.
Buka sejak pukul 9 pagi hingga pukul 11 malam.
Dalam sehari warung ini bisa menghabiskan.
Atau setara
300 porsi. Kalau teksturnya ya itu sama.
Sih menurutku. Ndak sing empuk banget.
Sekarang kita bergeser ke area utara.
Tepatnya di Simpang 4 Karangmalang.
Masih seputar menu iga,
Tapi kali ini iga bakar dijadikan.
Atau nasi goreng jumbo.
Untuk membuat nasi goreng T-Rex ini.
Membutuhkan dua kali proses memasak.
Pertama, nasi digoreng terlebih dahulu.
Menggunakan bumbu rempah rahasia.
Selanjutnya, iga sapi yang telah dibakar.
Dan diberi bumbu kecap ditambahkan.
Ke atas nasi gorengnya.
Nasi goreng T-Rex siap dihidangkan.
Mempunyai porsi jumbo dengan harga terjangkau.
Yang suka dengan makanan porsi besar.
Dijamin membuat penikmatnya puas.
Satu porsi nasi goreng T-Rex ini.
Bisa dinikmati dengan merogoh kocek.
Rp9.000.
terus dengan porsinya yang banyak
Porsinya banyak, terus.
Dalam sehari, warung ini bisa menghabiskan dua.
Setara 200-an porsi.

Daging.
Ada juga acar, telur.
Dan juga empingnya.
Jika Anda sedang singgah di Yogyakarta,
Dan ingin mencari menu porsi besar.
Dengan harga terjangkau.
Kedua tempat di atas bisa menjadi pilihan.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.